Siluman edan. Kamu jeruk lagi? Hei, siapa kau? Manusia atau siluman? Gadis manis hatinya resah. Kasihan daun-daun yang
Siluman. Ai ai, kejam nian. Heran. Suaramu hanya terdengar di telinga.
Diikuti segerombolan serigala yang sangat ganas. Cepat katakan, di mana kelinci itu?
Aku sudah menduga kau bajingan tengik. Jangan main pedang. Nanti aku bisa terluka. Aku memang ingin.
Kau mampus. Ampun, ampun, ampun. Aku masih punya nenek yang sudah pikun. Kalau aku mati.
Yang akan merawatnya. Ampun. Heran. Kau buat kami kalang kabut mencarimu. Kalau terjadi apa-apa, bagaimana
Membawamu pulang secara kekerasan. Kalian boleh coba. Tidak semudah apa yang kalian bayangkan. Kau memang keras kepala. Kau harus dipaksa.
Siapa lagi yang mau mencoba-coba memaksaku?
Maaf, aku terpaksa harus meringkusmu.
Majulah kalau kau mampu.
Siluman edan.
Kok mau jeruk lagi?
Siapa pun dirimu, kuharap kau tidak ikut campur urusan kami.
Kalau gadis itu terlibat.
Jadi urusanku juga.
Apa hubunganmu dengan dia?
Ibuku dan ibunya sama-sama dikuburkan di sini.
Setan alas, kau mau mencari mampus?

Tapi bila dia hancur dari dalam.
Pekerjaan kita tidak akan sulit lagi.
Tapi siapakah siluman edan itu?
Ilmunya luar biasa tinggi.
Kalau dia berpihak pada gadis itu.
Kita bisa berabe.
Aku kira kita berempat pun bukan tandingannya.
Pemuda itu pernah menanyakan tentang kematian kepada desa Jatiwalu.
Apa hubungannya dia dengan Rana Weling?
Pasti ada sangkut pautnya.
Karena dia bertanya sangat serius.
Dalam kebakaran itu.
Bayi Ranaweling ditolong oleh seseorang yang maha sakti.
Usia bayi itu sekarang seumur dengan pemuda yang berkapak besar.

Dia juga musuh Kalingundil.
Dia berada di pihak kita.
Kita bisa menggunakan tangannya untuk menghadapi Kalingundil.
Apa yang harus kulakukan, Eyang Guru?
Aku tak sampai hati menyakiti perasaan gadis itu.
Ayo cepat keluar, bangsat!
Dulu ketika aku berumur
14 tahun kau membantai habis keluargaku.
Giliran aku menuntut balas.
Tidak perlu kau panggil dia lagi.
Anakmu tidak sudi mengakui kau sebagai ayahnya.
Sedikit saja kau sakiti dia.
Akan.
Kuhancurkan kepala kalian semua.
Dalam keadaan seperti ini.
Kau masih bermulut lebar.
pokoknya kau tak bisa ke perang kau sendiri
Two.
kau tidak akan pernah ke cerita
kau tak akan menunda kesepakatanmu
aku akan memonly penyelamat maniac ini buat kamu
j learning yeah
Apa yang harus kulakukan?

Gilang.
Udil.
Ini.
Mana?
Itu.
Kau.
Shit!
Kau tinggalkan aku begitu saja.
Kau temani aku di saat aku tak sadarkan diri. Tetapi kau pergi di saat aku sadar.
Kau adalah putri musuhku, Nilam.
Ayahmu terlibat dalam pembantaian ayah ibu.
Aduh.

Wiro, urusan kita belum selesai.
Tunggu kau di Gua Sangkleng berhadapan.
Dengan guruku Bladra Wikuyana.
Kau juga datang menginginkan nyawaku.
Kau masih ingat bayi yang nyaris tewas karena rumahnya kau bakar 17 tahun yang
Silam. Kau putra Rana Weleng. Nilam memintaku supaya tidak membunuh. Bertobatlah, Kalingundil.
Jadilah orang baik-baik. Perbuatan dosamu di masa yang lalu telah meminta pengorbanan.
Yang paling besar dari putrimu sendiri. Kuburkan Nilam di samping makam ibunya.